Perkuliahan yang disampaikan oleh dosen drama dan cerita rakyat selalu ditunggu-tunggu oleh mahasiswa Fakultas Ilmu Budaya Universitas Jember.
Ya, ini dikarenakan sang dosen perempuan ini selalu nyentrik dengan memakai kostum unik yang ada di dunia perfilman saat ini.
Kostum unik ini membuat sang dosen viral di media sosial.
Bahkan untuk menjiwai karakter tokoh, sang dosen ini bergaya layaknya seperti di film.
Dari dengan tongkat yang ada di film Maleficent mengeluarkan cahaya dan kostum tokoh penyihir di film Maleficent di hadapan mahasiswanya ini agar mereka bisa menjiwai karakter seorang tokoh yang diperankan.
Selain itu juga dalam setiap film harus mengerti pesan moral apa yang disampaikan.
Dari awal hingga akhir cerita.
Sebelumnya, Dewi Angelina pernah memakai kostum Minnie Mouse Vampire Kitsune atau siluman rubah dari Jepang serta Putri Es di film Frozen.
Semua ini agar mahasiswa program studi televisi dan film bisa memahami karakter dari setiap tokoh.
Ketika di dalam kelas saya itu merasa senang, terus nggak ada rasa yang tegang.
Karena ketika tegang, materi yang saya sampaikan, semudah apa pun itu nggak akan masuk ke mereka.
Tanggapannya mereka sudah nggak ngerasa aneh atau apa pun ya Mas ya, karena sudah terbiasa, karena saya sering terlibat.
Meski terkesan lucu, namun dengan kostum unik ini bisa memberikan motivasi pada setiap mahasiswa.
Kostum unik tokoh perfilman ini merupakan ide kreatif dari tenaga pengajar.
Berbagai cara bisa dilakukan setiap dosen agar materi perkuliahan bisa tersampaikan dengan baik pada mahasiswa.
Supaya tidak menimbulkan satu kebosanan.
Dan memang kami justru memotivasi untuk dosen-dosen ini terus meningkatkan kreativitas.
Seperti layanan kita itu di situ ada Prima.
Salah satunya adalah adanya kreativitas itu sendiri.
Siapa sangka kostum ini dibuatnya sendiri dengan memanfaatkan barang yang ada di rumah.
Saiful Kusmandani, kontributor Jember, Jawa Timur. Simple ya, kejadian simple ya. Mungkin yang